Aksi balap liar sehabis sahur di Kecamatan Kokalukuna, Kota Bau-Bau memakan korban.
Seorang pejalan kaki yang tengah melintas tertabrak pebalap liar.
Sekelompok remaja melakukan aksi balap liar usai sahur di Jalan Bypass Kelurahan Waruruma,
Kecamatan Kokalukuna, Kota Bau-Bau.
Seorang pejalan kaki yang hendak melintas di jalan bypass ini akhirnya menjadi korban.
Kejadian ini membuat pelaku dan korban sama-sama terluka parah.
Keduanya kemudian ditolong warga yang melintas dan segera membawa keduanya ke rumah sakit.
Sementara itu, saudara, kendaraan yang digunakan pelaku balap liar ini diamankan di kantor.
Satlantas Polres Bau-Bau dengan kondisi rusak di bagian depan motor.